Petugas kepolisian menyegel kantor Biro Perjalanan Umroh PT Solusi Balad Lumampah di Bandung Rabu petang.
Sebelumnya, ratusan pendaftar umroh mendatangi kantor Biro Perjalanan di kawasan Regol Dewi Sartika, Bandung.
Untuk meminta kejelasan pemberangkatan.
Pemilik biro perjalanan ditetapkan sebagai tersangka penipuan dan penggelapan sebesar 300 miliar rupiah.
Petugas Polrestabes Bandung dan Polda Jawa Barat mendatangi kantor Biro Perjalanan Umroh PT Solusi Balat Lumampah.
Di Bandung, Rabu petang.
Mereka menutup kantor biro perjalanan umroh yang telah ditetapkan sebagai salah satu barang bukti yang disita petugas.
Penyitaan ini dilakukan setelah pemilik biro perjalanan umroh tersebut menjadi tersangka penggelapan dana calon jemaah umroh.
Petugas memastikan akan segera mengembalikan seluruh dokumen penting, termasuk paspor yang tertahan di biro umroh tersebut.
Penyegelan ini sempat ditentang koordinator jemaah umroh.
Sebelumnya ratusan calon jemaah umroh mendatangi kantor Biro Perjalanan PT Solusi Balat Lumampah.
Di kawasan Dewi Sartika, Regol, Bandung.
Kedatangan ratusan jemaah ini untuk meminta kejelasan dari pihak manajemen.
Terkait kepastian waktu pemberangkatan mereka ke Tanah Suci.
Namun pihak manajemen tidak berada di lokasi.
Hanya sejumlah koordinator yang berusaha menenangkan jamaah.
Dan menjanjikan meski waktunya yang belum ditentukan.
Sebagian jemaah ini sebelumnya sudah mendapat penundaan perjalanan dari biro travel umroh ini.
Salah satu rumah mewah milik owner Biro Perjalanan PT Solusi Balat Lumampah di kawasan Tanjung Sari Residence Antapani pada Rabu siang tampak sepi. Selain baru dihuni selama 6 bulan terakhir, rumah seharga 14 miliar rupiah tersebut disita petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus.
Menurut Udin, petugas keamanan komplek, rumah mewah tersebut baru dihuni selama 6 bulan.
Selain jarang tinggal di rumah, tersangka AO dikenal sebagai sosok yang jarang bersosialisasi dengan tetangga.
Jemaah umroh juga sempat mendatangi kediaman AO untuk meminta ganti rugi.
Akibat pembatalan pemberangkatan ke Tanah Suci.
Selain rumah, petugas juga menyita sejumlah aset tidak bergerak lain.
Termasuk ruko di Puri Dago Antapani yang dijadikan sebagai gudang penyimpanan.

Penipuan dan penggelapan yang dilakukan PT Solusi Balat Lumampah ini.
Menyebabkan 12.000 lebih jamaah umroh tidak jelas keberangkatannya.
Dengan total kerugian jamaah mencapai 300 miliar rupiah.
Freddy Bangun, Bandung.